Iring-iringan kendaraan pemudik roda 2 di jalur Pantura, wilayah kabupaten dan
Kota Cirebon, Jawa Barat mulai padat Senin siang. Jumlah kendaraan yang melintas lebih
Banyak dibanding hari sebelumnya pada jam yang sama. Penumpukan kendaraan terjadi di
Beberapa persimpangan lampu merah, namun secara umum lalu lintas masih relatif lancar. Petugas
Polresta Cirebon juga mulai mengerahkan anggota tim urai yang ditempatkan di beberapa titik.
Seperti ruas tol, ruas arteri Pantura, dan wilayah perbatasan. Tim urai ini memiliki tugas untuk
Melakukan penguraian kemacetan lalu lintas tidak hanya di titik-titik di jalur arteri.
Namun juga titik-titik utamanya di jalan tol. Sementara memasuki waktu malam, Jalan Kalimalang.
Bekasi terjadi kepadatan kendaraan pemudik, baik roda 2 maupun roda 4 yang hendak meninggalkan
Ibu kota. Hujan deras yang terjadi pada Senin sore hingga malam tidak menyurutkan niat warga.
Untuk mudik ke kampung halaman. Gerbang masuk dan keluar tol Bekasi Barat lalu lintas terpantau padat.
Bisa kita lihat sebagian besar untuk kendaraan roda 4 sudah diamudik ya. Tapi untuk presentasinya kita belum bisa tentukan. Nah, itu sementara yang bisa kita laporkan menurut pantauan kita. Baik, kalau kami selaku petugas menghimbau kepada pemudik, tolong lebih berhati-hati.
Ada rest area dan tempat-tempat yang disediakan.
Sedangkan di Jakarta, arus lalu lintas menuju keluar kota di
Perbatasan Kalimalang Duren Sawit, Jakarta Timur mulai ramai. Jumlah kendaraan pada Senin malam diperkirakan.